Kami melakukan penutupan pada Holywings Pondok Indah.
Karena dia melanggar Perda 8 tahun 2007 pasal 48 ayat 2.
Di mana dalam ayat 2 itu dia punya izin, tapi melakukan penyimpangan atas izin tersebut.
Jadi dia punya izin SKP umpamanya.
SKP itu adalah surat keterangan pengecer yang tidak boleh diminum di tempat.
Hanya untuk display dan gudang.
Tapi disalahgunakan untuk minum di tempat.
Pak, ini outlet yang keberapa Pak yang ditutup, Pak?

13. Kenapa ini jadi yang terakhir?
Karena rekomendasi yang pertama itu memang belum masuk.
Nah, ini rekomendasi yang kami terima dari Dinas Pariwisata kemarin tanggal 29.